Terima kasih Bapak Ibu para wartawan di sini.
Mudah-mudahan pada siang hari ini kami bisa memberikan sedikit gambaran.
Indonesia itu total populationnya adalah relatif kalau kita bandingkan di beberapa
Negara ini jumlahnya cukup besar, total populationnya 246 juta. Ini data 2012 ya, 2012. Jadi di sini kalau
Kita lihat dari bank branch per 100.000, ini pengukuran untuk inclusion indeksnya itu 9.
Artinya apa? Artinya setiap 100.000 dari orang dewasa itu hanya dilayani oleh satu bank. Vietnam.
Itu masih lebih rendah daripada kita untuk pelayanan terhadap jumlah populasi dewasa. Kemudian.
Per 1000 km juga kita confirm memang 9,24 itu memang lebih baik dibandingkan Mexico misalnya.
Dibandingkan Brasil, tapi yang jelas kita tetap ada di layer yang menengah ya, jadi menengah ke bawah.
Gitu. Artinya dari sudut jumlah kilometernya pun kita membutuhkan sebetulnya bank yang lebih.
Banyak dibandingkan negara lain. Kemudian kalau kita lihat ATM-nya dibandingkan 100.000 adults, itu
Kita ada di posisi 36,47. Sementara negara lain ada yang lebih rendah, tapi paling tidak kita
Tetap berada di tengah-tengah. Demikian juga ATM per 1000 km. Ini masih lumayan 35,15. Kemudian kalau kita
Melihat bank savernya, kita ada 708 itu bank saver per 1000 adult. Kemudian, nah ini yang penting juga.
Adalah bank borrowernya. Artinya apa? Peminjam. Peminjam per 1000 jumlah penduduk dewasa itu 200.
Artinya dari 1.000 orang itu ada 225 yang meminjam. Loan to GDP juga kita di 32,85, sementara deposit
GDP 39,15. Artinya apa? Dibandingkan terhadap GDP yang cukup besar di Indonesia, itu loan-nya ternyata.
Share-nya masih terlalu kecil. Padahal loan itu adalah salah satu indikator untuk memperlihatkan.
Seseorang itu mempunyai usaha.
Dan dia perlu membutuhkan dana dari usahanya. Jadi artinya apa? Artinya terjadi masih ada.
Exclusionnya, artinya orang belum termasuk di dalam sistem perbankan, itu menyebabkan adanya.
Bisa mempengaruhi yang tadi kita bilang ada social problem, ada family welfare, ada ekonomi.
Growth dan sebagainya itu menimbulkan sesuatu yang belum tercapai lah untuk usaha.
Yang optimal supaya kita.
Mempunyai suatu financial planning yang baik.
Ternyata di negara-negara lain itu mereka sudah memiliki apa yang disebut dengan mobile.
Financial Services atau branchless banking. Jadi jumlah negara yang mengimplementasikan itu ternyata
Ada cukup banyak ya. Jadi ada yang produknya sederhana, ada yang menggunakan HP dan agent.
Ini financial inclusion jangan diartikan sama dengan branchless banking ya. Financial inclusion itu
Artinya strategi untuk membuat unbank menjadi bank people, artinya mengenal bank. Itu kita mempunyai
Strategi nasional yang namanya SNKI, Strategi Nasional Keuangan Inklusif. Jadi kita melaksanakan
Berbagai hal, ada edukasi dengan OJK juga ya, kemudian dengan mungkin Departemen Tenaga Kerja.
Mereka juga melakukan edukasi untuk finansial, tapi mereka bekerja sama dengan kita semua. Kemudian.
Fasilitas keuangan publik itu adalah bantuan-bantuan yang diberikan kepada penduduk yang kurang mampu.
Mungkin pernah dengar ada yang namanya G2P ya, government to person ya. Kemudian ada mengenai
Pemetaan informasi keuangan itu yang dilakukan oleh
BI. Kemudian kebijakan peraturan pendukung itu termasuk salah satunya adalah untuk kredit UMKM.
Kemudian fasilitas intermediasi dan distribusi ini adalah menggunakan yang disebut dengan
Branchless banking atau kita sebut hari ini adalah peraturannya layanan keuangan digital.
Dan perlindungan konsumen yang dilakukan BI itu sedikit berbeda dengan OJK karena kita
Melakukannya perlindungan konsumen untuk produk e-money. Nah, ini fasilitas.
Intermediasi dan distribusi ini sangat penting karena kita menjadikan seseorang itu yang dulu.
Tidak bisa menggunakan, harus ke bank misalnya, dia sekarang cukup mendatangi agent LKD. Jadi
Di sini mengapa perlu? Tadi kan kita lihat negara lain sudah melaksanakan. Nah, ini kenapa kita perlu?
Karena kita punya large unbanked people, kemudian high inequality Gini ratio kita antara penduduk.
Kaya dan miskin masih cukup tinggi. Kemudian low financial literacy, jadi dia mengenal atau tidak.
Untuk produk-produk keuangan. Kemudian unsuitable products and services. Kadang-kadang ada produk-produk.
Yang tidak dimengerti oleh orang unbank itu, sulit ya mengertinya. Nah, ini challenge untuk kita.
Supaya lebih dikenal. Kemudian kompleks bisnis proses, nah itu kalau ke bank bisnis prosesnya harus punya.
KTP, harus punya ya kan tanda pengenal, itu termasuk bisnis proses. Nah, sekarang ini inovasi.
Yang paling penting, ternyata inovasi ini salah satunya yang menggunakan mobile phone. Ada agent.
Ada mobile phone, ada basic saving, ada micro insurance, dan sebagainya. Itu adalah salah satu.
Cara untuk melakukan inovasi. Namun dalam inovasi itu kita perlu channelnya, perlu produknya, perlu regulasi.
Perlu bisnis proses, perlu alat-alatnya, perlu edukasi. Edukasi ini sangat penting. Karena kalau hanya
Dibekali oleh suatu transaksi tanpa dia mengerti, dia akan mudah salah atau tertipu atau apa pun.
Ya, jadi harus ada edukasi. Kemudian consumer protection. Jadi itu harus regulasi itu bisa.
Menciptakan suatu transaksi yang aman, nyaman ya, itu.
Jadi kalau kita lihat apa definisi layanan keuangan digital atau DFS bahasa Inggrisnya, itu adalah dalam
Kerangka financial inclusion ditujukan untuk meningkatkan akses keuangan bagi masyarakat.
Di mana pun berada. Melibatkan pelaku baik dari sektor keuangan dan non sektor keuangan. Jadi
Jadi di sini telco base itu adalah menggunakan perusahaan-perusahaan telekomunikasi. Kemudian kalau
Bank base itu menggunakan jasa perbankan. Masing-masing punya pro dan cons-nya. Namun yang akan
Kami atur di sini adalah yang bank ya. Jadi bank.
Dan kemudian ada 2 juta agen dan retailer telco dan 12,5 juta mobile money diterbitkan.
Nah, penggunaan telepon genggam ini berdampak positif terhadap perekonomian, UMKM, lapangan kerja, kesejahteraan rumah tangga, dan keuangan.
Semua penelitian menyatakan ada korelasi yang positif antara orang yang menggunakan transaksi keuangan dengan yang tidak sama sekali ya.
Itu menyebabkan orang lebih mudah, lebih efisien ya.
Jadi di sini kalau memang dia ingin memiliki usaha ini itu bisa.
Namun kita memang ada persyaratannya. Jadi agennya nanti harus memiliki usaha.
Jadi ini adalah agen individu memiliki usaha, jam kerjanya tidak terbatas.
Level engagementnya tinggi, tidak ada turnover karyawan.
Dikerjain sendiri juga bisa kan, hanya satu laptop.
Kemudian benefit dimiliki langsung, begitu ada transaksi dia bisa mendapatkan fee.
Level komitmen lebih tinggi. Dia harus komit, nggak boleh ini ya, nipu atau apa, jangan ya.
Resiko lebih tinggi dari badan hukum, itu memang betul karena dia bukan badan hukum, tapi dia usaha ya, usaha.
Terus kemampuannya memang lebih terbatas.
Nah, ini kalau badan hukum, jam kerja operasionalnya mungkin sampai jam 4 gitu ya.
Lebih formal, kurang fleksibel karena jamnya tertentu.
Ternyata kita memerlukan agent individu karena lokasinya sebetulnya.
Lokasinya tuh lebih tersebar ke mana-mana.
Jadi nasabah datang, dia bawa handphone, dia ke agen ya.
Itu agennya yang sedang nunjuk-nunjuk tuh.
Jadi dia harus know your customer, nasabahnya, artinya dia punya tanda pengenal.
Jadi dia harus mengirimkan data-data tadi disimpan oleh bank.
Jadi datanya semua masuk ke bank.
Jadi bukan disimpan di agent.
Kemudian dari bank dia ada deposit.
Deposit sebagai agent ini penting juga untuk memitigasi risiko seandainya agent itu tidak melakukan sesuatu yang tidak pas gitu ya.
Jadi dia punya deposit, depositnya ada di bank.
Jadi begitu ada masuk transaksi, dia langsung dipotong depositnya.
Ada debit, kredit, akun e-money aja.
Di situ deposit sebagai agent harus ada.
Jadi kalau nasabahnya makin besar, depositnya makin besar.
Kemudian nomor 4 itu ada notifikasi.
Dan itu harusnya real time.
Kemudian menggunakan sistemnya USSD.
Kemudian nomor 5 ada masuk ke handphone.
Dan akhirnya autentikasi oleh nasabah.
Jadi nasabah mengetahui ada masuk dana.
Misalnya dia, atau pembayaran dia langsung berkurang.
Kemudian ini berbeda dengan mobile account.
ini semua melalui handphone
Jadi agen individual ini dia melakukan encryption, real time settlement, real time notification, dan dual autentikasi.
Di sini kita tidak menyentuh tabungan.
Karena tabungan itu ranahnya OJK.
Ini harus ada perjanjian kerjasama PKS.
Ini perjanjian kerjasama antara bank dengan agent.
Kalau dia lulus harus ada PKS.
Tanda tangan kedua belah pihak sama-sama menyetujui term and conditionnya gitu ya.
Ini perkembangan agennya nih.
Ternyata animo masyarakat cukup tinggi ya.
Padahal ini hanya dibatasi di
Harusnya 8 kan waktu itu yang masuk 5 provinsi.
Kemudian jumlah rekeningnya itu juga secara total.
Itu 2.395 sampai per Oktober.
Tapi per November ini jumlah rekeningnya 2833, ya.
Justru yang tabungan kecil.
Nah, itu transaksinya adalah lebih banyak ke pembayaran.
Pembayaran segala macam pembelian, pembayaran listrik, telepon, dan sebagainya.
Yang kedua adalah setoran tunai.
Jadi ternyata mereka suka ya dengan produk ini bisa menyetor.
Banyak masyarakat unbank tadi ya.
Market sudah melakukan DFS kepada masyarakat.
Sudah melakukan, tapi bentuknya bukan yang LKD.
Kemudian masyarakat semakin mobile oriented dengan telepon genggam.
Kemudian juga penggunaan teknologi berpotensi meningkatkan pertumbuhan ekonomi.
Kemudian survei di tiga negara, transaksi di agent lebih aman dibandingkan.
Tapi kalau agent ini kan tetangganya sendiri sebetulnya.
Kemudian basic saving account sudah tersedia.
Salah satu produk namanya Tabunganku.
Tingkat literasi masyarakat cukup tinggi, ini tapi terus dilakukan.
Kemudian financial safety net sudah ada untuk perlindungan nasabah.
Dan terakhir, Indonesia termasuk negara dengan kategori high readiness.
Terima kasih atas perhatiannya.